Kita akan hitung mundur bersama-sama.
Kita hitung bersama-sama.
Jangan dibuka terlebih dahulu.
jangan dibuka dulu
Baik. Aduh, saya tegang sekali.
Ini deg-degan, Ronald.
Semua sudah memegang kertas berisikan nomor.
Apakah sesuai dengan harapan?
Kami tidak tahu.
Tapi semua akan tahu beberapa saat lagi. Ya.
Sudah siap ya? Sudah.
Tata caranya setelah dibuka langsung dibalik ke penonton dan para pendukungnya ya Pak ya.
Sebentar, kita akan hitung mundur bersama-sama.
Kita lihat nomor undiannya.
Pasangan asik mendapatkan nomor 3.
Pasangan Hasanah mendapatkan nomor 2.
Pasangan Rindu mendapatkan nomor 1.
Dan pasangan 2D mendapatkan nomor
Ini luar biasa sekali.
Semua atributnya sudah siap.
1, 2, 3, 4. Seperti perkiraan ya.
Aku pengen tanya deh gimana perasaannya sama pasangan calon.
Boleh nggak?
Coba ya kita keliling dikit ya. Coba kita tanya ke.
Bapak, apakah sudah sesuai dengan harapan nomornya, Pak?
Sesuai dengan harapan.
Kang, nomornya sudah sesuai, Kang?
Kang, nomor 1 sudah cocok, Kang? Iya.
Tahun 2013 kami mendapatkan nomor 4.
Saya dengan Kang Aher.
Insya Allah menang.
Semua angka juga baik.
Semua angka itu ada nilai filosofisnya tersendiri.
Ada nilai historisnya tersendiri.
Ya, jadi sekarang tugasnya adalah di bagian tim sukses dan tim kreatif.
Bagaimana mengolah angka 1, 2, 3, dan 4 menjadi pesan-pesan yang ingin dikomunikasikan.
Untuk para pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur boleh maju ke depan.
Nomornya dibawa.
Nomornya dibawa.
Diperlihatkan lagi karena ini saatnya untuk media mengabadikan momen ini.
boleh mengabadikan momen ini
Boleh diabadikan oleh rekan-rekan media, keluarga, para pendukung.
Sekali lagi suaranya mana untuk para pendukung Cagup dan Cawagup Jabar 2016?
Semuanya tampak senyum dan sudah mulai mengeluarkan kode-kode jari.
Luar biasa, seru sekali hari ini.
Atributnya sudah berganti sesuai dengan nomor urut 1.
Semua sudah mendapatkan nomor dan semua sudah merasa cocok.
Bisa sesuai urutan, Bapak?
Sesuai urutan 1, Oh, boleh. Boleh.
Permintaan teman-teman media begitu kan?
Diakomodir sama MC.
oke belakang adalah for kd découvrir
zmai oke belakang adalah for kd conocer
Seneng lihat mukanya.
Senang semuanya berbahagia.
Happy semua dengan nomor urutnya. 1.
Para pendukungnya juga happy.
Para pendukungnya juga senang sekali.
Itulah Pilkada Jabar.
Selanjutnya, apa kita mau masih mendengarkan ini para pendukung dari penonton atau boleh Udah kita lanjut saja.
Ya baiklah. Lanjut. Berikutnya kami mohon kepada Bapak Yayat Hidayat selaku Ketua KPU Provinsi Jawa Barat.
Beserta para anggotanya dan didampingi oleh Bawaslu Jawa Barat untuk naik ke atas panggung.
Dan mengesahkan nomor urut dari masing-masing paslon serta menutup rapat pleno pengundian nomor urut.
Mangga, Kang Yayat. Boleh diberikan sedikit ruangan.
Bapak-bapak sedikit di ruang. Untuk para pasangan calon boleh agak bergeser ke kiri dan ke kanan. Ke kiri dan ke kanan.
Boleh bersalaman dulu.
Mohon maaf kepada pasangan calon Cawagup dan Cagup.
Bapak, bisa kita membagi, kita berikan ruangan untuk Pak Yayat. Boleh bergeser ke sebelah.
Bergeser ke sisi kiri dan kanan.
Dua pasang, dua pasang biar adil.
Baiklah, mangga Bapak Yayat Hidayat selaku Ketua KPU Provinsi Jawa Barat.
Untuk menutup rapat pleno pengundian nomor urut.
Hadirin yang berbahagia.
Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Kita sama-sama telah menyaksikan pengundian nomor urut.
Dengan gembira, penuh persahabatan.
Persaudaraan cermin jati diri kita.
Gemah ripah, repeh rapih, silih asih, silih asuh.
Dan mudah-mudahan seluruhnya dapat kita pastikan berlangsung secara adil.
Saya kira para calon gubernur sudah pendapat ya.
Adil ya para calon gubernur?
Demikian juga dengan Ketua Bawaslu.
Dengan demikian hasil pengundian nomor urut dapat kita sahkan.
Hadirin yang saya hormati.
Untuk memenuhi pasal 70 ayat 6.
PKPU nomor 3 tahun 2000.
Junto PKPU nomor 15 tahun 2017 tentang pencalonan.
Saya akan membacakan.
Sekaligus mengumumkan keputusan KPU Provinsi Jawa Barat.
Tentang penetapan nomor urut dan daftar pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat tahun 2000.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Dr. Haji Hasanuddin SEMM.
Dan.
Inspektur Jenderal Polisi Purnawirawan.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Akhirnya dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin.
Rapat pleno terbuka pengundian nomor urut pasangan calon.
Secara resmi ditutup.
Soalnya tadi ngetok palu nggak kedengeran.
Bapak Gubernur dan hadirin yang saya banggakan.
Selanjutnya, mari kita sama-sama menyaksikan deklarasi pemilihan damai.
Yang akan diikrarkan oleh para calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan penyerahan pasukan pengawal calon gubernur dan wakil gubernur.
Sebelumnya saya mohon perkenan.
Kapolda Jawa Barat.
Yang terhormat Bapak Inspektur Jenderal Polisi Agung Budi Marioto.
Untuk menyampaikan sambutan dan harapannya.
Terima kasih kami ucapkan pada seluruh pasangan calon.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Polda Jawa Barat.
Tim kampanye dan pendukung.
Dan seluruh pihak yang telah bersinergi.
Mendukung suksesnya acara ini.
Mohon maaf apabila ada yang kurang berkenan.
Gunakan hak pilih Anda.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.